Kau bersekutu dengan orang yang telah membunuh putramu.
Apakah aku tidak salah dengar?
Kalau sampai ayahanda membunuh Raden Abikara.
Itu artinya kesalahan Raden Abikara sangatlah besar.
Dan tidak termaafkan.
Ya Allah, apa yang sebenarnya terjadi di sini?
Tidak, aku tidak percaya kalau Abikara telah mati.
Kau kuseret ke depan mayat putramu itu.
Dewata yang agung.
Lindungilah aku dari anak-anakku yang durhaka ini.
Ternyata hanya kelinci.
Aku harus pergi dari sini.
Aku harus segera tiba di Pajajaran.
Aku mau ke mana?
Itu bukan urusanmu.
Lebih baik kau minggir, Nyai Dahayu.
Jangan menghalangi jalanku.
Kau hendak ke Pajajaran.
Mencari perlindungan kepada Siliwangi.
tidak ada hubungan
tidak ada hubungan
tidak ada hubungan
Ada hubungan apakah?
Antara Bunda Ratu Parwati.
Sudah aku bilang.
Aku mau ke mana?
Itu bukan urusanmu.
Lebih baik kau pergi dari sini.
Tentu saja menjadi urusanku.
Ketika kau mencari perlindungan kepada orang yang telah membunuh Abikara.
Aku.
Kau sebut Abikara telah mati?
Siliwangi telah membunuh Abikara.
Sebagai seorang ibu.
Kau bersekutu dengan orang yang telah membunuh putramu.
Apakah aku tidak salah dengar?
Kalau sampai ayahanda membunuh Raden Abikara.
Itu artinya kesalahan Raden Abikara sangatlah besar.
Dan tidak termaafkan.
Bukan.
Apa yang sebenarnya terjadi di sini?
apa yang sebenarnya terjadi disini
Aku tidak percaya kalau Abikara telah mati.
Kau kuseret ke depan mayat putramu itu.

Nyai Dahayu, aku kenal siapa dirimu.
Kau adalah pendusta.
Sama sekali aku tidak percaya dengan cerita dustamu itu.
Ajar. Jangan sembarangan menyebut aku pendusta.
Memang telah terbukti kau pendusta.
Dengan kedustaanmu, kau telah menghasut putra-putraku sehingga mereka berubah menjadi jahat.
Sungguh, aku benar-benar menyesal telah membiarkan putra-putraku berguru kepadamu.
Harus kuhajar kau agar kau tidak lancang bicara.
Aku mengenal jurus-jurus yang ia gunakan.
kau akan menang
Hei, perempuan penyusup.
Agar aku bisa mengampunimu.
Kau boleh menggunakan jurus Mawar Segalo sebagai jurus andalan.
Tapi hari ini akan kupatahkan jurusmu itu.
Dengan jurus tapak maut.
Hei anak Kartaseta.
Cepatlah kau menyerah.
Agar aku bisa memenjarakanmu di kandang wesi.
Kau terlalu sombong.
Aku masih sanggup mengalahkanmu.
Aku
Aku
kau pikir aku takut